Menyangkut pihak terkait PSI, maka ada hakim konstitusi yang mestinya di panel 3 untuk perkara ini tidak bisa mengadili.
Kehadiran para pihak sudah dicek.
Cek oleh kepaniteraan, meskipun ada beberapa dari KPU yang akan menyusul, tapi dari para pihak sudah hadir, tidak perlu saya cek kembali.
Kemudian yang kedua, kita akan mendahulukan pemeriksaan perkara.
Baik, sudah hadir yang mulia pemohon.
Untuk termohon KPU untuk menanggapi yang 04 ini juga sudah hadir.
Pihak terkait dari Partai Nasdem hadir yang mulia.
Dari Nasdem, kemudian pihak terkait dari Partai Solidaritas Indonesia.
Kemudian dari Partai Kebangkitan Bangsa.
Ini ada tiga pihak terkait.
Izin majelis, kami dari pihak terkait Partai Kebangkitan Nusantara, majelis.
Menyangkut pihak terkait PSI.
Maka ada hakim konstitusi yang mestinya di panel 3.
Untuk perkara ini tidak bisa mengadili.
Oleh karena itu sementara digantikan panelnya oleh Yang Mulia Prof. Guntur Hamzah.
Sebelum saya minta pemohon untuk menyampaikan permohonannya,
Maka ada beberapa hal.
Yang perlu kita sampaikan.
Yang pertama, penyampaian pokok-pokok permohonan.
Karena pokok-pokoknya saja tidak perlu dibacakan seluruhnya.
Karena mahkamah telah mempelajari, mengkaji.
Dan sudah membuat beberapa catatan untuk bisa didalami.
Kemudian nanti memeriksa dan mengesahkan alat bukti.
Untuk khusus perkara
Kemudian kita beritahukan sidang selanjutnya.
Kemudian akan diskorsing untuk hakim nanti berganti.
Hakim panelnya Prof. Guntur digantikan Prof. Anwar Usman nanti.
Kemudian pihak pemohon bisa meninggalkan tempat.
Setelah tahu kita umumkan kapan sidang lanjutannya ya.
Jadi sudah clear, sudah kita beritahukan. Saya Yasir Neneama. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,